Di sebuah gedung sederhana di Kutek, lebih dari 100 merpati pos Belgia dipelihara dan dilatih untuk membawa pesan.
Hal ini dilakukan jika seandainya semua bentuk komunikasi yang digunakan pada saat ini mengalami gangguan komunikasi.
Seperti yang terjadi pada tahun 1999 saat topan Odisha menerjang sebagian besar pantai negara bagian dan menghancurkan hampir semua moda komunikasi.
Burung-burung itu terbukti menjadi alternatif jalur komunikasi.
Berasal dari era kolonial Inggris, merpati biasa membawa pesan antar kantor polisi di daerah terpencil.
Dan membantu tetap berhubungan dengan unit polisi saat bepergian.
Pesan ditulis di atas kertas bawang yang sangat tipis dan dimasukkan ke dalam kapsul tembaga atau plastik.
Kemudian diikat ke kaki merpati sebelum dilepas.
Pigeon carrier service. We have it since 1946, and this service was basically used for communicating from one station to another station. Now we have kept it as a heritage, as a ceremonial thing with us. Pelatihan untuk burung-burung baru dimulai ketika mereka berusia 5 hingga 6 minggu.
Mereka ditempatkan di dalam peti dan diletakkan di atas tempat berlindung.
Selanjutnya, mereka diajak pergi agak jauh dari tempat mereka dengan jarak yang bertahap.
Kemudian dilepaskan hingga naluri alami mereka terlatih kembali ke tempat yang biasa mereka tinggali.
Setelah dilatih, ingatan dan ketepatan burung dalam mengidentifikasi rute dan lokasi tetap utuh selama bertahun-tahun.
Burung ini dapat terbang hingga 500 mil dengan kecepatan 55 km per jam tergantung pada kondisi cuaca.
Sejarawan Anildir mengatakan ada sekitar 106 merpati di pusat Kutek dan sekitar 50 di sekolah pelatihan polisi di Angul Odisha Tengah.
Merpati Belgia dipilih karena kemampuannya terbang jarak jauh dan memiliki umur yang lebih panjang. Beberapa dapat hidup hingga 20 tahun. If tomorrow you want to revive it, they will be as effective as they were from the last 50 years. If tomorrow, say, now the chances are very less, if every communication
Breaks down, the pigeons will never fail. It's practically a foolproof till date. Like there are so many stories about VIPs coming, about Nehru coming and sending a message of criminals being caught.
Somebody committed a murder and ran away. They sent a message by the pigeon. He was intercepted on the way. Innumerable, the police, folklore has so many accounts of how the pigeons have rendered very vital services, in times and all.
Basically, it's more of ornamental value, and it's modernity and tradition. Saat ini, burung-burung tersebut hanya muncul pada acara-acara seperti Hari Kemerdekaan India dan Hari Republik.
Saat itu, burung merpati dibawa dari Kutek ke ibu kota negara bagian Odisha, Bhubaneswar.
Dan dilepaskan sebagai simbol perdamaian di akhir upacara.
Merpati yang sudah terlatih.
Kemudian akan terbang sekitar 30 km dan akan kembali ke kandang mereka di Kuta.